Terakhir-terakhir dari awal November memang sudah terjadi penurunan.
Dalam artian memang capaian vaksinasi sudah tinggi.
Dan ini paling ngikutin untuk dosis keduanya aja.
Kalau dosis 1 sudah agak sedikit sih yang datang gitu.
Kalau sebelum November itu bisa sampai 500.
Ya, dosis satu, dosis kedua kan.
Kalau sekarang maksimal paling 200.
Target kita 250 per hari.
Namun dalam seminggu ini udah.
Nggak sampai 250 lagi.